Pak SBY menyambut dengan baik dan siap kalau memang akan dibentuk.
Dan itu biasanya informal, nggak pakai, rasanya nggak pakai kepres-kepres lah.
Kan itu kesempatan bisa ketemu sama presiden sebelumnya. Lah iya.
Itu didiskusikan dengan Pak SBY dalam arti beliau.
Oh, ini kemarin waktu ke Pacitan itu salah satunya bicara soal.
Meminta pengalaman Pak SBY. Oh, oke.
Di tingkat internasional, ada lagi namanya Club de Madrid.
Klub de Madrid ini adalah klubnya mantan-mantan presiden, mantan perdana menteri negara-negara demokratis.
Gitu. Ini jadilah ada Ibu Megawati, Ketua Umum PD Perjuangan.
Pak SBY Ketua Majelis Tinggi.
Ngelanturnya pasti, mudah-mudahan relevan. Mudah-mudahan relevan.
Pertama, bicara soal posisi Partai Demokrat dengan situasi sekarang.
Tapi satu sisi pengamat ini.
Jadi kita dapat dua-duanya lah ya, Bang.
Bang, kalau seringlah Abang memberikan pendapat soal idenya Pak Prabowo.
Ini terjemahan gampangnya buat masyarakat apa?
Ini klub sepedaan presiden atau klub olahraga?
Ini sebenarnya sesuatu yang di negara-negara demokrasi maju sesuatu yang biasa.
Karena demokrasinya panjang dan mantan-mantan presidennya masih hidup.
Kalau di Amerika misalnya kan sampai sekarang masih ada Bush senior, Bush junior, Clinton.
Bahkan di belakangnya lagi Obama masih ada.
Di belakangnya lagi masih. Jadi.
Dan di anu juga begitu. Di
Kalau tidak salah ini sekarang ini mantan Perdana Menteri Tony Blair di Inggris.
Kemudian akan atau sudah dijadikan duta besar Inggris di Amerika Serikat.
Lagi satu jadi menteri luar negeri.
Jadi tujuannya adalah untuk menimba pengalaman, sharing pengalaman, dan advice dari wisdom mereka-mereka yang pernah menjabat sebagai pemimpin negeri.
Karena nggak banyak orang yang pernah punya pengalaman memimpin bangsa, memimpin pemerintahan.
Baik itu presiden maupun perdana menteri.
Dan kalau seorang jadi Perdana Menteri atau Presiden,
Maka kalau dia butuh advice dari orang yang pernah menjawab.
Ya kira-kira di Presidential Club ini atau Prime Minister's Club.
Dan lagi pula di beberapa negara.
Itu mereka bisa difungsikan.
Sayang sayang kalau mereka masih sehat, pikirannya masih tajam, masih bagus.
Dan bisa difungsikan untuk kepentingan bangsa dan negara.
Misalnya waktu tsunami kemarin.
Untuk membawa bantuan Amerika Serikat untuk tsunami Aceh.
Di negara lain misalnya ada mantan mantan perdana menteri difungsikan untuk tertentu.
Duta besar itu apa segala macam.
Jadi ini sesuatu yang biasa.
Pertama, jumlahnya tidak terlalu banyak.
Nanti kalau Pak Jokowi nanti tanggal 20 Oktober.
Presiden taksi saya itu masih ada tidak.
Jadi ini sesuatu yang biasa.
Ide ini karena Pak Prabowo kan pengalaman internasionalnya luas.
Kenapa tidak kita bikin semacam itu untuk.
Kalau toh Pak SBY menyambut dengan baik.
Dan siap kalau memang akan dibentuk.
Jangan-jangan ide President's Club ini tidak sesuai.
Substansi yang tadi Bang Adi jelaskan.
Jangan-jangan ini solusi karena sepertinya buntu ini.
Pak Prabowo bertemu dengan Pak SBY.
Maupun sesudah pemilu di Cikeas.
Itu beliau sekarang setahu saya.
Pak Prabowo sedang berpikir tentang desain kabinet.
Desain kabinet bagaimana strukturnya, nomenklaturnya, segala macam.
Misalnya apakah Kementerian Lingkungan Hidup.
Masih tetap atau sekarang akan dipisahkan menjadi berdiri sendiri?
Kayak dulu karena tren internasionalnya itu lingkungan hidup.
Atau misalnya makan siang gratis di mana mau ditaruh nantinya?
Kementerian apa yang mengurusinya?
Itu didiskusikan dengan Pak SBY dalam arti beliau.
Meminta pengalaman Pak SBY. Oh, oke.
Ya karena kan sejauh ini kita melihat Pak SBY ini aktif sekali mengurus Lavani kan.
Nah, jadi saya berpikir kalau ada Presidential Club.
Itu bukan presiden.
Social Club itu bukan terlalu rutin, paling.
Saya tidak tahu, mungkin sebulan sekali.
Ada kepentingan, misalnya ada presiden yang sedang menjabat.
Meminta masukan dari Presidential Club.
Lalu dia minta berkumpul lagi.
Kalau atau tidak, ya mereka mungkin secara sebulan sekali.
Nah, di tingkat nasional, internasional.
Ada lagi namanya Club de Madrid.
Klub de Madrid ini adalah klubnya mantan-mantan presiden, mantan perdana menteri negara-negara demokratis.
Itu tempatnya di Madrid.
Sekarang ini ketuanya adalah mantan Perdana Menteri dari Estonia kalau saya lupa.
Lalu waktu itu tahun lalu kita ke Berlin karena di host oleh Perdana Menteri Kanselir Jerman.
Untuk berbicara, memberi masukan kepada Sekjen PBB.
Tentang waktu itu tentang perang di Ukraina, krisis pangan, COVID. Wih, menarik juga ya.
Jadi pada tingkat internasional pun ada wadah.
Masukannya diberikan kepada Sekjen PBB.
Bukan, ini biar clear, bukan Sekjen PBB Wamen ya, bukan ya?
Iya, takutnya Sekjen PBB karena bicara soal politik di Indonesia ini kan.
Ini sekjen PBB yang ada di New York.
Nanti Sekjen PBB dianggapnya kok masa.
Nah, jadi ada di situ.
Nah, ini apakah ini dia yang baik?
Ya terpulang dari, sekarang kan nanti akan ada tiga.
Kalau dari Pak SBY menyambut baik.
Pak Jokowi saya rasa juga akan punya.
Tapi kalau pendekatan, ada pendekatan dari.
Pak Prabowo rasanya juga mungkin tidak keberatan.
Kalau yang terjadi di Amerika, di Eropa, seperti Abang contohkan tadi.
Itu kan memang berangkat dari satu situasi kebutuhan.
Situasi kematangan demokrasi di masing-masing pemimpin itu.
Tapi kalau sekarang kan jangan-jangan.
Prabowo ingin menyatukan semua pihak.
Kita bikin lah, siapa tahu kalau ada kumpul-kumpul arisan datang gitu.
Situasi politiknya mendukung atau tidak gitu.
Jangan-jangan konsepnya bagus, tapi situasi di tatarannya.
Berpikir tentang apa segala macam.
Itu sudah membuat teduh politik.
Oke lah Pak SBY, Pak Jokowi.
Itu kan dalam tanda kutip satu gerbong ya.
Sementara mantan presiden satu lagi nih.
Karena nggak ada siapa-siapa lagi, Kim.
Tapi Pak SBY pernah mimpi loh.
Sama Pak Jokowi dan sama Ibu Mega.
Nanti kemudian Pak Jokowi turun di Solo.
Ibu Megawati terus ke Blitar kan.
Part 2-nya Ibu Mega balik lagi dari Blitar.
Karena belum ada jalur kereta, Bang. Nah,
Mudah-mudahan ke depan bisa lebih cair sih.
Kita memang pada tingkat tertinggi semacam itu.
Sulit kita untuk membayangkan.
Ini ide dari Pak Prabowo.
Bagaimana ini bisa diimplementasikan?
Saya ya tentu saja.
Hanya mereka-mereka mantan-mantan presiden ini yang.
Karena kan makanya tadi saya sempat bertanya soal.
Spiritnya seperti itu bagus misalnya gitu.
Cuman yang jadi pertanyaan ketika spiritnya itu tidak.
Prabowo selalu bilang akan merangkul.
Nah, apakah ini tidak menjadi bagian dari itu?
Sebenarnya kan kalau Pak Prabowo dengan SBY.
Sebagai PhD di bidang politik.
Bagaimanapun demokrasi yang baik itu tetap butuh kekuatan penyeimbang. Harus ada yang di luar.
Harus ada oposisi di dalam sebuah demokrasi. Nah, kalau semuanya ada di
Kalau semuanya Di Presidential Club ada UU.
Menginginkan ada semangat persatuan.
Dan memang juga ada kebutuhan politik.
Kursi Koalisi Indonesia Maju ini.
48 persenan. Ya kan udah ada PKB sama Nasdem. Nah,
Maka ada kebutuhan untuk.
Mengajak satu atau dua partai.
Satu partai sudah cukup sebenarnya.
Jangan banyak-banyak. Kalau banyak-banyak nanti kuota Demokrat. Tergantung dari
Tapi tergantung dari hak prerogatif presiden toh.
Kalau semua kan nanti nggak ada yang jadi oposisi.
Posisi yang memungkinkan ada di luar.
Ketua umumnya itu yang tadi kita bicarakan.
Nanti kalau ada di Presidential Club.
Di Amerika Presidential Club itu isinya
Karena masih mau jadi presiden lagi.
Kemarin-kemarin Trump ketika tidak jadi presiden.
Dia menghadapi tuntutan pengadilan.
Kemudian dia masih juga mau mencalonkan diri.
Dulu Carter juga ada.
Kalau konteksnya hanya butuh advice gitu ya.
Karena kan selama ini Prabowo juga dekat dengan Pak SBY.
Jokowi apalagi jauh lebih dekat lagi gitu loh.
Artinya tanpa ada pelembagaan.
Jadi kita butuh gimmick politik.
Kalau tidak ada kelembagaan informal, ini.
Rasanya nggak pakai kepres-kepres segala macam.
Tidak ada forum di mana mantan mantan presiden itu secara berkala bertemu sendiri.
Apalagi bertemu dengan bersama-sama.
Walaupun sebenarnya sekarang pun Presiden bisa ngundang. Sudah bisa.
Membahas masalah-masalah tingkat tinggi kenegarawan.
Kita semua kemarin melihat pemilu.
Ada perubahan yang cukup mendasar tentang sistem pemilu kita.
Bisa saja Presiden Prabowo nantinya mengatakan, ah.
Ini tidak bisa hanya sekedar di partai.
Kepada mantan di Presidential Club.
Ke arah mana kita mengubah sistem pemilu ini.
Lalu setelah itu, setelah diberi tugas macam begitu.
Presiden Club berkumpul secara.
Gitu. Ini jadilah ada Ibu Megawati.
Pak Jokowi saya ke partai apa ya?
Di sini di sini pribadi. Artinya dia bisa nggak memisahkan.
Bukan tidak masuk ke dalam.
Lebih kepada pemikiran-pemikiran sebagai mantan presiden kali ya. Ya, tapi
Seperti juga di Club de Madrid.
Ada mantan presiden, apa namanya, kanselir Jerman sendiri.
Presiden atau perdana menteri dari.
Pak SBY jadi member itu sejak apa? Sejak selesai? Sejak.
Anggota itu menganggap mengundang.
Nggak pernah ketemu Ibu Megawati di sana?
Presiden dan negara demokrat juga, Bang. Nah, itu.
Yang satu Partai Nggak, takutnya di gini Pak SBY.
Maaf karena ada dari presiden dari apa kanselir dari Jerman.
Dari Timor Leste Ramos Horta.
Karena dulu dia mantan presiden.
Terus kemudian belakangan jadi presiden lagi. Iya. Bang.
Sekarang intensitas komunikasi dengan Pak SBY.
Ya, saya kan sekretaris majelis tinggi.